Race Control Building menjadi tempat paling vital di kawasan sirkuit karena memiliki peran dalam menentukan jalannya suatu balapan.
Pada pergelaran MotoGP 2022 di sirkuit Mandalika Lombok, Nusa Tenggara Barat, bangunan ini juga tersedia dengan berbagai peralatan canggih yang nantinya akan menjadi pusat kendali balapan.
Ruang pusat kendali sirkuit Mandalika menjadi tempat yang paling utama dalam penyelenggaraan balap MotoGP seri kedua musim ini.
Sebab di ruangan inilah semua koordinator dalam balapan seperti misalnya race director, koordinator marshal, kepala medis, dan juga koordinator bendera berkumpul.
Selain itu, ruangan tersebut dilengkapi dengan 30 hingga 40 layar hasil tangkapan kamera yang ada di seluruh sirkuit.
Disampaikan oleh Direktur Utama Mandalika Grand Prix Association selaku pengelola sirkuit, di ruang race control nantinya segala bentuk kebijakan dalam balapan akan diputuskan bersama.
Demi kelancaran balap.

Sepanjang pit sampai pit out tuh ya. Jadi setelah pit out baru kamera 1, 2,
Jadi kita bisa lihat saat pembalap mulai keluar dari garasinya dia, jalan di pitnya, keluar dari pitnya, masuk tikungan satu sampai pit in lagi, balik lagi ke garasinya dia, kita bisa lihat.